Penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak sebenarnya mempunyai sifat self-limiting disease atau dapat sembuh sendiri khususnya bagi sapi dewasa.
Meski tidak melakukan apa pun, tingkat kesembuhan sapi dewasa bisa mencapai 97 hingga 99%.
Sementara tingkat mortalitas atau kematiannya hanya 1 hingga 3%.
Sementara bagi anak sapi yang berusia kurang dari 6 bulan, penyakit ini mempunyai tingkat mortalitas atau kematian 50 hingga 60%.
Yang pertama adalah supportive treatment untuk meningkatkan performa dari hewan itu.
Hanya meningkatkan performa saja, diberikan vitamin-vitamin itu yang pertama.
Yang kedua adalah mencegah terjadinya infeksi sekunder oleh bakteri.
Ini diberikan antibiotik.
Karena PMK ini oleh virus.
Maka tidak ada obat yang bisa mematikan virus.
Untuk mencegah penularan penyakit mulut dan kuku meluas, perawatan yang harus dilakukan adalah desinfeksi rutin dan membersihkan kandang.
Hal ini penting dilakukan karena penyakit ini ditularkan melalui udara.
Kalau belum ada vaksin loh ya, maka treatmentnya adalah desinfeksi.
Membersihkan kandang dan memberikan desinfeksi.
Supaya apa? Barangkali ada cemaran virus itu bisa dimatikan dengan desinfeksi.
Seberapa jauh penularan via airborne ini, Pak?
Jadi kalau kita bicara kemampuan virus ini menyebar, virus ini disebut sebagai airborne infection.
Suatu infeksi yang ditularkan melalui udara.
Kemampuannya sampai 250 kilo.
Upaya vaksinasi juga bisa dilakukan untuk hewan ternak yang belum terjangkit penyakit mulut dan kuku.
Meski begitu, perlu dilakukan whole genome sequencing untuk mengetahui karakter atau strain virus.
Penyakit dapat dicegah dengan vaksinasi jika strain virusnya sama.
Whole genome sequencing itu gunanya untuk apa?
Supaya nanti yang dari Aceh dan dari Jawa Timur itu tahu whole genome-nya.
Apakah berbeda apa enggak?
Kalau dinyatakan sama, maka satu produk vaksin untuk yang terjadi di Aceh maupun di Jawa Timur.
Kenapa kok harus dua?
Karena ini berjauhan.
Mungkin disebabkan oleh virus yang berbeda strainnya.
Hingga 12 Mei 2022, beberapa kabupaten di Jawa Timur dan Aceh ditetapkan Kementerian Pertanian.
Menjadi daerah wabah penyakit mulut dan kuku hewan ternak.
Tim Liputan CNN Indonesia.